Dalam persidangan kasus First Travel, Majelis Hakim memaparkan pertimbangannya terkait gugatan diajukan para korban.
Berdasarkan pertimbangan itu, majelis hakim memutuskan untuk menolak gugatan para korban.
Salah satu pertimbangan majelis hakim dalam putusannya adalah melihat adanya ketidaksesuaian antara tuntutan ganti rugi dengan kerugian para korban yang sebenarnya.
Menurut majelis hakim, tuntutan kerugian yang sebesar 49 miliar rupiah hanya dapat dibuktikan sebesar 1 miliar 104 juta rupiah.
Para korban First Travel pun mengaku kecewa dengan putusan tersebut.
Mereka akan melakukan upaya hukum.
Cuma hasilnya datang kemarin kan penundaan, tapi ternyata perkara perdatanya nggak ada putusan. Ya kami kecewa tidak ada tuntutannya.
Upaya lain apa? Keadilan gitu. Ya, pasti kecewa sekali. Tidak bisa dikatakan, merinding nih saya nih. Secara keseluruhan ya. Putusannya kita ditolak. Tolak. Tapi kita insya
Kuasa hukum jemaah umroh First Travel Natalia Rusli mengaku akan terus mengawal kasus ini.
Kami hanya mau menanggapi soal surat yang kami layangkan ke Kementerian Agama pada tanggal 25 November.
Ini bukti sudah diterima oleh Kementerian Agama.
Dan kami sangat menyambut gembira bahwa Menteri Agama pada tanggal 28 November langsung menyikapi bahwa akan memberangkatkan 60.
Jemaah umroh ke Tanah Suci.
Skemanya seperti apa itu?
Skemanya seperti penganggaran dan akan memberangkatkan dengan menggunakan beberapa travel haji.
Itu dananya dari mana, Mbak?
Dananya, kalau soal dana itu sudah jelas ya Mas ya.
Bahwa aset tidak ada hubungan dengan aset.
Jadi itu dananya mungkin pemerintah.
Kendati sidang perdata telah diputuskan.
Namun majelis hakim memberikan waktu kepada penggugat mengajukan banding.
Fahmi Febrian, Depok, Jawa Barat.